Pertama, kita sudah rakernas dan itu selesai, mekanismenya selesai.
Biar desak aja yang lain juga.
Ya, kita dalam pembicaraan, dan pembicaraan kan tidak bisa desak-mendesak.
Pembicaraan partai kan harus kordial.
Ya. Politik itu kan harus tanda tangan. Pak, soal nama Luhut dan Bamsoet yang dinilai lebih cocok menggantikan posisi Golkar ini. Ya, itu tadi saya katakan kan tidak ada Munas.
Jadi Ketua Umum Golkar ke 2024.